Istano Baso Pagaruyung terletak di Batu Sangkar, Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Sesuai namanya, kompleks ini dulunya adalah Istana Raja Pagaruyung.
Sebuah kerajaan yang pernah berkuasa di wilayah Sumatera.
Bangunan istana yang kini dijadikan sebagai museum dan kawasan wisata ini.
Kini menjadi penggambaran bentuk dan penggunaan rumah adat Minangkabau.
Yang disebut rumah gadang sesungguhnya.
Salah satu bagian penting dalam rumah gadang adalah biliak atau kamar.
Di setiap rumah gadang pasti terdapat kamar-kamar sebagai tempat tinggal kaum perempuan.
Di Istana Basa Pagaruyung ada 14 kamar, termasuk kamar raja dan permaisuri.
Masing-masing 9 kamar di lantai 1 dan 5 kamar di lantai 2.
Ini adalah bilik atau kamar tidur yang diperuntukkan untuk anak gadis raja yang sudah menikah.
Jadi untuk anak perempuan dihitung dari yang paling kanan yang paling tua.
Jadi yang dapat yang paling tua, kamar paling kanan sampai nanti di ujung ada 7 kamar.
Berbeda dengan kamar anak-anak, kamar raja didahului dengan adanya anjuang atau lantai yang lebih tinggi.
Bagian yang diberi kelambu sebanyak 7 lapis itu digunakan untuk meditasi.
Sehingga dia menjadikan ruangan ini untuk sebagai meditasi.
Mendekatkan diri antara dia dengan penciptanya pada saat itu.
Kenapa dia harus memakai 7? Karena menurut dia 7 itulah angka sakral.
Nah, dalam agama mana pun angka 7 memang tetap sakral.
Setiap rumah gadang bisa memiliki jumlah kamar yang berbeda.
Setiap perempuan yang telah menikah akan menempati kamar sebagai miliknya.
Bagaimana dengan kaum pria?
Kaum laki-laki tak tidur dan tinggal di rumah.
melainkan di surau atau musola yang
Dibangun di sekitar Rumah Gadang.
Kalau anak laki-laki di mana biasanya?
Di surau atau di langgar.
Oh, jadi tidak tidur di
Nggak boleh, nggak boleh.
Memang tidak boleh dilarang.
Kalau anak laki di surau, di situlah menuntut ilmu.
Mengaji, bela diri, apa juga segala ilmu.
Dan berpantun dan juga persembahan.
Rumah gadang sudah sejak lama menjalankan fungsi dari keseluruhan bagian kehidupan.
Maupun keseharian masyarakat Minangkabau.
Rumah gadang menjadi tempat tinggal keluarga, terutama.
Namun saat ini tradisi tersebut sudah mulai banyak ditinggalkan.
Para perempuan yang menikah lebih suka pindah keluar rumah gadang.
Membangun tempat tinggal sendiri.
Akibatnya banyak rumah gadang yang lapuk dan tak lagi terawat.
Jonadi Kambang, Batu Sangkar, Sumatera Barat.